Portal kebijakan satu peta. Nah, coba duduk.
Pentingnya Indonesia itu memiliki peta yang terintegrasi.
Kemudian kita membuat peta-peta dasar skala 100.000.
Sampai 1 juta.